Tingginya ongkos politik ditengarai menjadi salah satu faktor.
Banyaknya pejabat terjerumus politik transaksional.
Hingga masuk dalam pusaran korupsi.
Mahar politik sudah menjadi rahasia umum.
Tidak mudah memang mengungkapnya karena sulit mendapatkan bukti kuat.
Batasan antara mahar dan biaya pemenangan kadang juga sangat tipis.
Ya, ada mengatakan mahar politik.
Ada juga sebagai orang saksi.
Itu memang akibatnya lanjutannya.
Ialah ongkos untuk menjadi DPR.
Menjadi bupati, wali kota, gubernur itu menjadi mahal.
Sehingga menyebabkan proses ekonomi izin di daerah.
Menjadi dibebankan ke situ pada ujung-ujungnya.
Ekonomi yang agak berbiaya tinggi.
Pembiayaan politik di era demokrasi terbuka menjadi dilematis bagi partai politik.
Calon presiden, calon kepala daerah, dan juga calon anggota badan legislatif.
Perang terbuka menuntut biaya tinggi.
Konsekuensinya timbul potensi praktik suap hingga korupsi saat mereka menjabat.
Tak hanya dalam momen pilkada,
Isu mahar politik juga menguat dalam detik-detik menjelang pendaftaran calon presiden.
Dan calon wakil presiden pada 9 Agustus lalu.
Sehari sebelum deklarasi, Prabowo.
Sandi, Wasekjen Partai Demokrat Andi Arief menyebut Sandiaga Uno.
Memberikan mahar sebesar 500 miliar kepada PAN dan PKS.
Sebagai syarat pencawapresannya dengan Prabowo.
Dugaan politik transaksional ini muncul saat Andi mengungkapkan hasil pertemuan tim kecil Partai Demokrat.
Yang meminta penjelasan Partai Gerindra.
Soal munculnya nama Sandiaga Uno sebagai cawapres Prabowo Subianto.
Salah satu alasannya adalah ya Sandi Uno lah yang sanggup untuk membayar mahar kepada PAN dan PKS.
Kenapa harus pakai mahar-mahar?
Harusnya kan cost politik.
Kos politik itu ya nantilah dibicarakan untuk pemenangan itu kan kita tahu juga perlu logistik ya kan.
Untuk kampanye dan sebagainya. Jadi
Tapi bukan sebagai syarat penaklukan.
Nah, kalau kita melihat itu sebagai syarat penaklukan di mana PKS yang ngotot.
Jadi ditaklukkan dengan mahar, lalu ya hanya Sandi yang bisa ya.
Jadi bukan untuk kos kampanye ya, tapi sepertinya seperti untuk syarat penaklukan.
Namun tuduhan tersebut dibantah oleh Sandiaga Uno.
Ia menyangkal adanya uang yang diberikan kepada koalisinya, yaitu PAN dan PKS.
Dikutip dari detik.com, Sandi mengatakan bahwa dirinya bersedia memberikan uangnya untuk kebutuhan kampanye.
Ya, dewasa ini pentas demokrasi acap kali menyuguhkan akrobat politik yang dilakukan para elit.
Apa yang diungkapkan elit di depan layar sering kali berbeda dengan realita di belakang layar.
Kita masih membahasnya mengenai konteks demokrasi kita di 73 tahun Indonesia Merdeka.
Saya masih bersama dengan Pak Mochtar Pabotinggi, peneliti utama bidang perkembangan politik nasional di Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia atau LIPI.
Bersama juga Pak Rhenald Kasali, Guru Besar Ilmu Manajemen.
Di tengah ada Pak Renald Kasali, Guru Besar Ilmu Manajemen di UI, dan Romo Beni Susetyo, budayawan.
Tadi kita berakhir di pembahasan mengenai indeks demokrasi kita.
Yang ternyata memang masih di tahapan yang stagnan ya.
Ternyata ada banyak faktor, di antaranya adalah para elit elit politik.
Dewasa ini juga mungkin langsung ke Pak Mohtar, kita saksikan bagaimana drama pencawapresan ya yang kita saksikan bersama.
Dan ada dugaan mahar politik atau mungkin politik transaksional yang mewarnai demokrasi kita.
Apakah ini kemudian menjadi resiko atau harga yang harus dibayar Pak Muhtar dari sebuah demokrasi yang kita ambil?
Atau sebenarnya ini bisa dihindari?
Saya kira saya jawab dari pokoknya ya gitu ya.
Beberapa bulan terakhir ini banyak tulisan-tulisan yang mengatakan bahwa demokrasi itu salah.
Memang demokrasi ini tidak benar.
Itu termasuk dari beberapa intelektual kita sendiri gitu.
Mengatakan ini demokrasi enggak, it doesn't work. Tidak.
Saya tidak sependapat dengan itu.
Yang salah kita dalam melaksanakan demokrasi gitu.
Pelaksanaan demokrasi kita itu sebetulnya penuh kepalsuan gitu loh.
Partai politik bukan partai politik yang sesungguhnya.
Partai politik itu tidak ada politiknya.
Gadungan aja semua bunglon aja.
Jadi ini yang harus kita koreksi.
Pemilihan umum Bapak sudah betul.
Ini loh yang kita harus ya politik uang misalnya.
Apakah itu betul?
Itu yang harus kita tackle gitu.
Ada lagi hal-hal yang lain saya kira perlu kita perlu.
Jadi bukan salah demokrasi.
Jangan buang apa namanya bayi bersama air.
Itu gitu loh.
Karena itu salah kita.
Kembali kepada yang lebih khusus gitu.
Khusus mengenai kemarin soal pencawapresan itu.
Ada dua hal yang berlaku pada kedua kubu saya kira.
Pertama, membiarkan kepentingan-kepentingan sempit bermain hingga berlarut-larut ke menit terakhir.
Dua kubu kena itu.
Yang kedua pada dua kubu itu tak ada pengindahan pada aspirasi aspirasi.
yang kedua pada dua kubu itu tak ada pengindahan pada aspirasi utama dari para konstituen
Tidak ada semuanya.
Hanya pikirkan ke atas betul-betul elitis gitu.
Nah, khusus pada kubu petahana itu ada paranoia pada politisasi agama.
Kalau menurut saya itu paranoia gitu.
Sudah sampai pada tingkat paranoia.
Saya bernalar begini.
Sesudah Ustaz Abdul Somad tidak bersedia, karena itu sangat potensial karena.
Sekali. Sesudah dia tidak bersedia, sebetulnya tidak perlu takut, terlalu takut lagi ini.
Apalagi andai kata Abdul Somad maju pun Mahfud bisa menanganinya gitu.
Mahfud bisa menghadapinya gitu.
Tapi lagi-lagi elit partai berbeda pandangannya.
Tapi elit partai tidak lagi memperhatikan aspirasi ini.
Pendukung Jokowi itu milenial atau yang muda dulu itu karena melihat Jokowi sebagai sosok yang tulus.
Yang mempunyai sungguh-sungguh tidak ada apa namanya, no strings attached.
Tidak ada tali-tali yang mengikat dia gitu.
Dia sungguh-sungguh lepas gitu.
Nah, ini aspirasi ini yang katakanlah diabaikan.
Itu di kubu Jokowi, di kubu Sandiaga lagi-lagi mengenai mahar politik juga.
Di kubu yang satunya, di kubu penantang itu membiarkan berlarut politik dagang sapi.
Dagang sapi terus sampai ke ujungnya.
Yang paling bersedia memberikan paling banyak uang. Nah, itulah yang menang.
itu lah yang menang gitu
Prof Ronald juga melihat yang sama tidak mengenai apa yang terjadi dalam politik transaksional kita, politik uang, mahar, dan lain sebagainya.
Artinya begini, artinya pemimpin kita justru memang terjebak dengan para elit-elit parpol ya.
Sehingga tidak bisa lagi kemudian independensinya dipertanyakan begitu ketika menentukan cawapresnya siapa.
Di depan semuanya bilang kita serahkan capres cawapresnya kepada Pak Prabowo, kepada Pak Jokowi.
Tapi kemudian di belakang last minute kita dengar dengar ternyata itu justru ada dorongan dari sebelah kiri, dorongan sebelah kanan, gimana Prof?
Ya, memang ini masalah capital ini.
Karena capitalnya untuk buat partai ini seakan akan itu menjadi besar sekali karena ketidaktulusan tadi.
Sehingga kemudian melahirkan biaya politik yang sangat besar.
Kompetisi di antara anggota itu sangat besar untuk saling menjegal dan sebagainya.
Bahkan dalam partai yang sama kita sering mendengar bagaimana mereka waktu itu ke Mahkamah Konstitusi saling menjegal.
Jadi seharusnya yang masuk kawannya, tapi dia bilang itu adalah dia ya.
Dan itu sudah terjadi beberapa kali.
Jadi kompetisi-kompetisi berebut nomor dan sebagainya sudah terjadi juga secara internal.
Di dalamnya itu masuklah orang-orang yang tidak tulus.
Ini semua karena pemimpinnya tidak memberikan contoh yang baik.
Kalau pemimpin contoh yang baik, saya kira itu akan jelas.
Tadi disebutkan Jokowi tidak mempunyai tali temali dan sebagainya.
Karena dia adalah pemimpin yang mempunyai ketulusan.
Dia mempunyai sesuatu keberanian di situ dan dia tidak terikat.
Barangkali juga dia tidak pernah bermimpi bahwa dia akan jadi presiden. Ya.
Dia tidak mempersiapkan.
Saya tidak heran kalau sering disindir pakaiannya.
Sering disindir karena dia kurusnya, karena dia begitu lincah bergerak.
Karena dia adalah seorang pekerja yang tidak mempersiapkan diri untuk menjadi presiden.
Nah, dari situ kita melihat dia ingin memberikan leadership.
Tapi sangat tergantung pada partai-partai yang ada di sekitarnya.
Sama dengan Pak Prabowo juga begitu.
Sehingga kita mendengar berbagai gosip di luar yang ini sudah tidak punya uang.
Yang ini punya uang. Ongkosnya ya, untuk biaya ongkos.
Kalau sudah begitu bicaranya rakyat, bicara tentang kemiskinan.
Ini kebohongan atau apa?
Kita jadi bertanya-tanya sebetulnya.
Karena masyarakat ini tidak bisa hanya diberi mimpi.
Kemudian ditakut-takuti secara berlebihan bahwa hidupnya semakin sulit dan lain sebagainya.
Tenang-tenang mereka bisa beli motor sekarang, tetapi merasa hidupnya miskin karena terus di sini.
Nah, di CNN di Amerika kalau kita lihat yang di CNN ini ada tulis, ada iklan di situ ya.
Ini adalah pisang. Pisang.
Ada orang yang bilang itu adalah apel.
Diucapkan terus berulang-ulang sampai satu ketika Anda akhirnya gerah juga dan merasa goyang juga.
Terus Anda bilang juga, oh iya ya, ini bukan pisang, ini apel ini.
Terus kita semua dipaksa untuk mengakui bahwa pisang itu adalah apel.
Padahal itu bukannya apel, itu adalah pisang.
itu yang terjadi saat ini juga di demokrasi kita
Bisa terjadi seperti itu dan ini mulai banyak.
Yang dipaksakan adalah ini adalah pisang.
This is banana, this is banana. Padahal itu Itu apel.
Gitu.
Oke.
oke apa bagaimana menurut anda
Atau jangan jangan begini, apa yang terjadi kemarin ini jangan jangan karena memang sistem demokrasi kita juga mewajibkan ada presidensial threshold.
Akhirnya masyarakat tidak punya banyak pilihan untuk.
Sebenarnya gini loh, sistem itu sebenarnya kan dipilih.
Ini bukan salah sistemnya.
Tapi pada pelakunya.
Jadi kita jangan nyalahkan sistemnya, pada pelakunya.
Karena apa? Pelakunya tidak punya kultur.
Demokrasi itu butuh kultur.
Ini nggak ada yang disebut habitus.
Suatu gugus insting mencari berpikir, bertindak, bernalar, berrelasi seorang insan politik.
Kita ini pedagang politik.
Jadi nggak ada.
Maka politik itu hanya menjadi pedagang.
Nah, kalau menjadi pedagang, dia hanya mencari keuntungan.
Bagian dari perusahaan. Dari perusahaan.
Dia mencari pada momentumnya panennya 5 tahunan.
Nah, ini ada momennya.
Momen ini yang digunakan.
Kan kemarin mengatakan semua diserahkan kepada Pak Jokowi.
Tapi detik terakhir berubah.
Jadi ketika politik tanpa sebuah mentalitas.
Yang disebut tadi ketulusan.
Maka politik sebenarnya tanpa moral.
Jadi yang kita pertontonkan adalah tidak adanya moralitas politik.
Termasuk apa yang mereka lakukan ketika berbicara di depan layar, ternyata di belakang panggungnya berbeda.
Jadi gini loh.
Ini kan ketika politik itu menjadi semacam ritual.
Kebohongan demi kebohongan.
Maka menjadi spiral kebohongan.
Nama Zulkifli Hasan mencuat.
Karena dia menjadi negarawan di situ.
Mendamaikan kedua kubu.
Tapi kemarin ketika dia bicara.
Itu betul-betul tidak etis sama sekali.
MPR.
Karena bagi
Ini kenegarawan sih.
Kenegarawanan menjadi partaiwan.
Nah, ini kan problemnya.
Karena apa tadi?
Ya itu tadi.
Kehilangan arata keutamaan.
Jadi kalau politik tanpa keutamaan.
Dia akan pragmatisme.
Tapi yang sekarang dipilih adalah pragmatisme.
Yang bahaya adalah ketika pragmatisme itu dibangun.
Tidak lagi untuk kepentingan nation.
Maka kepentingan lebih kepentingan jangka pendek.
Yang sekarang kepentingan jangka pendek apa? Ganti presiden.
Ini kepentingan jangka pendek.
Tanggapan Anda mengenai presidensial threshold yang kemudian ini menjadi bagi sebagian orang.
Kemudian ini menjadi halangan atau batasan bahwa kita tidak bisa punya banyak calon kandidat.
Saya tidak begitu menguasai hukum tata negara dan sebagainya. Gitu.
Tapi menurut saya kalau terlalu ketat memang susah.
Perlu dilonggarkan sedikit sehingga ada pilihan yang.
yang cukup banyak bagi masyarakat juga ya
Jangan terlalu banyak juga.
Ya, depannya.
Pasti bingung juga benar.
Kalau pilihan kalau andai kata sama dengan di Amerika, yaitu seleksi kepresiden itu dilakukan.
Itu tidak apa-apa.
Tapi kalau kita kan dipertandingkan langsung umum.
Itu mahal sekali.
Jadi saya tidak mempersalahkan sama sekali misalnya saudara Effendi Ghazali mengatakan.
Udahlah ini aja gitu.
Thresholdnya begini aja gitu supaya.
Tapi mungkin terlalu ketat.
Ya, tapi kan problemnya memang kan itu baru bisa 5 tahun mendatang.
Maka yang harus sekarang diperketat adalah ambang batasnya itu untuk masuk ke dalam parlemen.
Jadi kalau ini 4 harusnya 6.
Jadi bukan presidensial.
Sehingga tinggal tiga atau empat partai.
Sebab demokrasi itu.
Kalau demokrasinya berlarut-larut tanpa efisiensi.
Itu juga membuat kebingungan pasar loh.
Kalau pasarnya negatif terus.
Nggak bisa membangun.
Ya demokrasi nggak sehat.
Jadi demokrasi itu akhirnya ditentukan juga dengan pertumbuhan ekonomi kita.
Semakin tinggi pertumbuhan, semakin orang hidup sejahtera, demokrasi bisa jalan.
Kalau teori Maslow itu, kalau kita mau demokrasi ya bisa aktualisasi diri.
Tapi kalau orang masih mikirnya makan.
Tapi kalau demokrasi tidak sehat ya akhirnya semua tidak sehat begitu.
Oke, satu hal lagi yang membuat tidak sehat adalah kita belakangan diwarnai dengan demokrasi yang berbau identitas.
Politik identitas, sara dan sebagainya.
Nanti saya akan langsung ke Pak Renat.
Tapi kita jeda terlebih dahulu.
Kita akan bahas nanti bagaimana demokrasi yang dibaluti oleh isu-isu SARA.
Ras dan sebagainya.
apakah ini kemungkinan masih akan dimainkan di pilih press dua ribu sembilan belas
Nanti kita akan bahas.
kami akan segera kembali setelah ini tetap bersama kami di live moment terpercaya
Spesial kemerdekaan RI yang ke-70.
Politisasi suku, agama, ras, dan juga antar golongan turut mewarnai demokrasi di tanah air.
Dalam berbagai penelitian.

Masih ada pihak-pihak yang memanfaatkan kebinekaan untuk kepentingan politik.
Praktis, identitas primordial tertentu dimanipulasi untuk mengarahkan ke pilihan tertentu.
Ini akan kita bahas bersama dengan tiga narasumber saya.
Masih dalam warna atau konteks kemerdekaan dan apa namanya ya, ujian demokrasi begitu.
Yang ternyata belakangan kita dihadirkan dengan politik-politik identitas, isu sara dan lain sebagainya.
Tapi sebelum kita mulai dialog, saya ingin mengajak untuk melihat ada apa namanya.
Cuplikan ataupun Twitter dari Detik News.
Ini kita ambil bisa dilihat bersama.
Ini Mendagri mengatakan indeks demokrasi RI menurun justru karena isu SARA.
Bagaimana kemudian di Jakarta ya ini, terutama pada di Jakarta dalam pilkada tahun lalu ya Romo.
Ternyata justru isu SARA mewarnai Pilkada DKI Jakarta yang menjadi indikasi bahwa itu justru menurunkan kualitas.
Ini sebenarnya politik sara identitas ini apa yang sebenarnya tengah terjadi sih, Prof Renat, kalau dari Anda lihat?
Apakah ini kemudian menjadi jualan yang cukup ampuh untuk bisa mempengaruhi pemilih?
Begitu yang tadinya rasional kemudian mulai agak agak goyang karena ada isu identitas atau bagaimana?
Sebetulnya dagangan untuk politik itu ada tiga.
Yaitu pertama adalah menjual Tuhan.
Ya, Tuhan dipolitisir dan dibungkus.
Dan itu sangat kuat sekali, ampuh sekali begitu ya.
Yang kedua itu adalah rakyat.
Rakyat, atas nama rakyat.
Rakyat sama rakyat.
Dan sebagainya.
Ada kata rakyat.
Perhatikan ucapan-ucapan mereka ya.
Dan yang ketiga itu adalah kemungkinan besar neolib.
Kebijakan ekonomi yang neolib dan sebagainya.
Tapi jangan lupa, ini menarik ini.
Ini ramai di mana?
Besar sekali di Jakarta.
Menurut saya ini ada yang salah di para elit.
Karena para elit yang memainkan.
Dan Jakarta ini masyarakat berpendidikannya cukup tinggi sebetulnya.
Tetapi dimainkan oleh masyarakat yang berpendidikan.
Diputar-putar dengan menggunakan gadget-gadget itu.
Sehingga kemudian menjadi sebuah gerakan yang meresahkan.
Yang seharusnya kita sudah melangkah lebih jauh ke sana.
Bayangkan ketika di London wali kotanya adalah orang dari Pakistan ya.
Kemudian di Belanda itu banyak dari Afghanistan.
Ada yang dari Turki dan sebagainya.
Sudah tidak bicara lagi itu.
Tim sepak bola Prancis kita lihat kemarin.
Tapi justru kita terjebak lagi dalam isu itu. Di sana.
kita terperangkap di sana
Oleh karena itu ini adalah sebuah bel penting bagi kita untuk bangun kembali.
Menyatukan kembali itu.
Nah, saya melihat yang kedua ini adalah isu-isu ekonomi.
Yang kemudian akan digerakkan.
Dan ekonomi ini pasti berkaitan juga dengan etnik.
Nah, ini di dunia ini.
Sekarang ini lagi kebangkitan Cina.
Kita nggak mau Barat, kita juga nggak mau Cina.
Ini maunya ke mana jadi?
Padahal sekarang bangsa-bangsa di mana-mana itu sudah bergumul bersama-sama.
Karena ini era kolaborasi.
Baju yang kita pakai ini adalah tenunnya memang ditenun orang Indonesia.
Tetapi jangan lupa, barangkali di sini ada modalnya sebagian dari Taiwan barangkali.
Barangkali kancingnya dibuat dari mana.
Barangkali benangnya, katunnya.
American Cotton barangkali. Ya.
Kemasannya dari mana?
Ini semua sudah produk kolaborasi global yang tidak bisa lagi kita pisah-pisahkan bangsa mana yang berperan lebih daripada yang lain.
Jadi terjadi pencairan antar bangsa sehingga membuat kita menjadi lebih peaceful sebetulnya.
Dulu kita pergi ke China tidak bisa.
Itu adalah politik tirai bambu, tirai besi.
Sekarang kita sudah bisa ke sana.
Turis disangka tenaga kerja asing.
Tenaga kerja asing disangka turis bisa terjadi bolak balik ya.
Modus berbisnis berubah.
Dulu kita membeli barang itu sudah jadi satu kesatuan dan mahal ke sini.
China tiba-tiba merubah pola bisnis.
Dia membeli seperti kita belanja di Ace Hardware.
Barangnya itu hanya nanti petugasnya datang, dia merakit di kita.
Dan kemudian kita bilang itulah tenaga kerja asing.
Jadi ini persepsi-persepsi ini bisa meruntuhkan kepercayaan kita satu sama lain.
dan kepercayaan itu adalah bawaan
Itu adalah bonding suatu nation.
Suatu perekat bagi kita.
Saya dengan Pak Mohtar bisa bersebelahan begini ngomongnya enak.
Karena kita sama-sama ada bonding trust.
Ya itu sama-sama warga negara Indonesia.
Ada kesamaan kita, cara berpikir kita yang sama.
Tapi yang jelas tiga hal tadi yang kemudian laku dijual ya.
Ada Tuhan, rakyat.
Dan satu lagi Neolit.
Neolib ini tidak dipahami rakyat, tapi dipahami oleh para elit.
Ekonomi neolib begitu ya.
Misalnya ketika Anda baca WA, kita akan dikejar pajak.
Yang punya iPhone akan dikejar pajak.
Kartu kredit akan banyak.
Itu yang buat siapa?
Sampai hari ini kita punya kartu kredit tidak dikejar pajak.
Sampai hari ini kita iPhone tidak dikejar pajak.
Kita lihat ini ada juga cuitan dari beberapa politisi mengenai.
Mungkin bisa kita kaitkan dengan isu agama dan juga sara ya.
Ini Ferdinand Hutahaean, ini adalah Kadif Hukum.

dengan memilih ma'ruf amin jelas bahwa jokowi bawa bawa politik identitas
Bahwa Jokowi bawa-bawa politik identitas.
Politik agama dan mengabaikan nasib bangsa dari resiko konflik horizontal.
Meski itu hak konstitusional, tapi arahnya jelas politisasi agama.
Prabowo yang selama ini tertuduh ternyata memilih nasionalis.
Ini kan jadi kebalik-kebalik kemarin nih cawapres kita ini.
Nah, ini dari Rahlan Nasidik, politisi Demokrat.
Ini baru awal, gong tanda pertandingan dimulai bahkan belum dipukul.
Politik agama kali ini dari istana.
Gimana ini Pak Muhtar? Justru akhirnya dibalikan begitu ya politik.

Juga ya mengambil ceruk juga ya dari isu-isu agama ini.
Saya mau katakan seperti saya singgung tadi.
Kubu Pak Jokowi itu menjadi terperangkap pada itu juga. Gitu.
Mestinya jangan menjadi apa namanya tertangkap oleh itu.
Mungkin karena realitas politiknya juga Pak atau bagaimana?
Kan realitas politik itu tergantung pada apa yang dikatakan orang itu definisi situasi gitu.
Kita bisa mendefinisikan situasi berbeda-beda tergantung kita.
Pertandingannya di situ.
Nah, makanya saya menyayangkan sebetulnya tidak perlu takut betul pada politisasi agama gitu.
Nah, saya hendak mengangkatnya lebih tinggi lagi.
Politisasi agama itu adalah bagian dari populisme.
Nah, kita perlu membedakan antara nasionalisme dan populisme.
Bangsa kebangsaan itu beda dengan populisme ini.
Populisme ini memang sifatnya mayoritarian, tapi semayoritarian mayoritariannya pun.
Dia tidak mencakup semuanya gitu.
Dia selalu exclude, selalu ada yang selalu disisihkan dan disingkirkan dan dipinggirkan itu.
Kalau nasional kebangsaan itu selalu semuanya dirangkul.
Itu bedanya gitu.
Jadi sebanyak-banyaknya warganya populisme pun tidak pernah mencakup seluruh unsur bangsa gitu.
Jadi kita harus sadar betul ini.
Jadi jangan kita terperangkap pada politik identitas itu gitu.
Kita tetaplah setia pada politik kebangsaan.
Harusnya begitu ya Pak?
Begitu, harus begitu. Baik.
Dari DKI Jakarta ya, ini sudah mulai menyeruak.
Sebenarnya gini loh, politik identitas itu kan bagian dari propaganda.
Propaganda itu selalu memanipulasi kebenaran.
Agama ini kan dipakai untuk alat untuk merebut simpatik dan emosi.
Tuhan tadi yang disinggung oleh Prof. Reinhard.
Karena mereka tidak akan bicara tentang agenda, tidak bicara tentang gagasan.
Tapi bicara dengan emosi publik.
artinya ini bahaya sekali untuk demokrasi kita
Tapi justru dengan segala kekurangan apa pun, Pak Jokowi justru jitu di situ.
Dengan memilih terakhir Maruf Amin.
Pak Jokowi mengatakan politik identitas dikubur.
Karena agama akan diperkecil.
Jadi kalau dimainkan agama tidak laku dulu lagi. Gitu.
Jadi pendulumnya.
Kalau dimainkan agama untuk menyerang.
Nah, ini kan politik.
Karena sudah tidak bisa, sudah ada Kiai Maruf Amin di sana begitu.
Dalam politik itu selalu kan strategi.
Maka ketika strategi, dicarilah strategi itu.
Karena selama ini semua yang negatif diarahkan ke situ.
Padahal kalau kita mau jujur, harusnya kita jujur saja ya.
Misalnya dituduh Cina.
Tapi saudara yang Cina yang mana?
Ya kan itu kan sebenarnya kan pembalikan kan.
Jadi pembalikan-pembalikan itu yang membuat akhirnya ya sudah.
Di satu sisi memang ada desakan dari partai politik.
Karena partai politik juga takut kalau Prof Mahfud maju kan peluangnya akan tipis.
Jadi ini dagang semua.
Nah, dalam dagang ini sebenarnya Pak Jokowi dengan jitu mau lepas dari perangkap itu.
Jadi ini sebenarnya.
Jadi dengan ini dia mau mengatakan sekarang dikontrol saya.
Jadi kira-kira 2019 nanti politisasi sara agama ini akan hilang.
Saya agak beda dikit.
Memang barangkali dinetralisir. Dinetralisasi.
Tetapi apa yang hilang adalah visi.
Ya betul, itu setuju.
Visi yang hilang inilah yang membuat generasi muda itu yang cerdas itu yang merasa hampa.
Nah, ini bahayanya.
nah ini bahayanya
Memang risikonya betul.
Tapi visi tidak.
Risiko dari sebuah pilihan itu ya.
Tapi harus juga ingat generasi.
Jangan pengalaman Amerika terjadi.
Banyak orang Amerika mulai politik itu hambar, kecewa.
Kemudian mereka akhirnya apa?
Kenapa yang terjadi seperti ini?
Masalahnya karena pilihannya adalah Hillary Clinton, bukan Jokowi gitu.
Ya, tapi hampir hampir mirip.
kalau bernie sanders yang maju
bernie sanders yang maju
Menang lah itu.
Lah, tapi ini juga hati-hati.
Singkat saja sebelum kita jeda.
Kenapa kemudian isu agama ini sangat laku ya bagi sebagian masyarakat kita?
Bahkan di Jakarta juga terjadi dan.
Tapi juga tidak di Indonesia, di
Terjadi juga di tempat tempat yang lain.
Artinya isu-isu primordial ya.
Atau memang dunia saat ini tengah dihadapkan dengan itu?
kita punya satu buku menarik
Agama dan kekerasan.
Agama itu memang paling gampang dimanipulasi.
Karena menyangkut penaksiran.
Nah, ketiga penafsiran ayat-ayat itu untuk kepentingan politik.
Itu paling mudah untuk membakar.
Hitler juga menggunakan yang sama.
Demi kejayaan bangsa Jerman.
Orang Yahudi dihabisin.
Jadi inilah propaganda sebenarnya.
Agama itu kan sebenarnya kalau mau jujur ya.
Kalau nggak hati-hati jadi propaganda.
Maka Marx mengatakan agama menjadi candu loh.
Marx mengatakan itu.
Saya kembali mengatakan tadi.
Kehilangan visi gitu ya.
Ini sudah jelas-jelas masyarakat pemilih kita itu mayoritasnya Muslim.
Tapi kenapa bukan partai-partai Islam yang dipilih?
Pada umumnya. Itu.
Itu sudah pelajaran.
Dan saya kira Masyarakat kita juga sudah mulai belajar. Partai-partai sekuler ya, Pak, yang menang ya?
Pada dunia Islam di Timur Tengah gitu.
Apa yang terjadi di sana gitu.
Dengan politisasi agama yang begitu kencang.
Yang begitu halal darahnya orang.
Yang satu hari raya menjelang hari raya.
Hari Lebaran itu dibantai 200 orang di Irak ya.
Itu di mana logikanya gitu.
Jadi saya kira masyarakat Indonesia masyarakat yang cerdas.
Yang tumbuh dari aneka budaya.
Dan kebudayaan Jawa itu sebetulnya juga berperan terus.
Kebenaran itu merelatifkan kebenaran.
Usai jeda kita akan kembali membahas apakah dengan segala macam tantangan.
Dan persoalan dihadapi oleh bangsa kita ini.
73 tahun kita merdeka.
Dengan jalan demokrasi yang sudah pilih.
Apakah demokrasi ini masih pantas?
Masih layak untuk kita anut.
Kalau iya, mengapa?
Kalau tidak, apa yang kemudian harus dievaluasi?
Kita akan bahas nanti.
Kita akan segera kembali.
Tetap bersama kami di layar pemilu terpercaya.
Kita masih membahas mengenai bagaimana.
73 tahun Indonesia Merdeka.
Dan tantangan untuk demokrasi kita.
Tadi kita sudah banyak membahas mengenai realitas politik saat ini.
Apa yang menjadi masalah mengenai demokrasi.
Nah, pertanyaannya kemudian sekarang adalah.
Apakah demokrasi masih layak, masih tepat untuk dijadikan landasan?
Untuk konsep bernegara Republik Indonesia.
Sebelumnya saya ingin mengajak kita semua untuk melihat.
Bagaimana realitas politik yang terjadi di pemilihan cawapres.
Mengenai pemilihan nama-nama.
Yang kemudian disampaikan oleh masing masing dari elit parpol.
Karena tadi disinggung bahwa ini elit parpolnya justru bermasalah.
Kita akan lihat bagaimana apa yang terjadi di depan.
Ternyata berbeda dengan yang terjadi di belakang.
Terkait dengan Wapres.
Nah, tentu mengenai isinya.
Dan itu diserahkan ke Pak Presiden.
Kami juga memastikan bahwa koalisi ini telah sepakat bulat untuk menentukan.
Wakil Presiden.
Dan pengumumannya kita serahkan sepenuhnya kepada Pak Jokowi.
Saya juga tidak menawarkan, menyarankan kader Demokrat sebagai cawapres beliau.
Tetapi karena saya pernah menjadi capres dulu.
Saya punya liberty.
Ketika saya memilih Pak Jusuf Kalla, Pak JK.
Tahun 2004 itu sepenuhnya pilihan saya.
Tidak ada yang mendikte, tidak ada yang mengharuskan, dan apalagi menekan.
Nah, mengingat apa yang saya alami.
Kalau Pak Prabowo yang kita dukung sebagai capres.
Beliaulah yang akan memutuskan nanti tentu dengan pertimbangan-pertimbangan yang masak.
Udah ada Cawapres, Pak, sudah disepakati, Pak? Untuk nama cawapres
Ya, semua mengatakan bahwa diberikan kepada capresnya.
Tapi itu realitas di depan layar.
ternyata di belakang layar ini agak agak berbeda
Itulah yang menjadi potret demokrasi yang belakangan mungkin disimak oleh masyarakat ya.
Apalagi dalam pemilihan cawapres kemarin.
Nah, di tengah apa yang tadi sudah kita banyak bahas.
Bapak-bapak sekalian mengenai tantangan demokrasi kita.
Apa yang harus diperbaiki dan apa yang salah.
Sekarang pertanyaannya adalah.
Bagaimana seharusnya demokrasi kita ke depan di Indonesia?
Dan apakah ini kemudian masih menjadi pilihan terbaik bagi bangsa ini untuk tetap berlangsung?
Di tengah perbedaan yang banyak ini.
Ribuan pulau, ratusan suku dan budaya.
Bagaimana Pak Mohtar melihat ini?
Saya kira tidak ada kata dua.
Itu pasti demokrasi adalah paling cocok bagi kita.
Ratusan kebudayaan kita, ratusan suku kita, beragam agama kita.
Tidak bisa tidak harus dengan demokrasi gitu.
Karena demokrasilah yang atas dasar bangsa itu.
Yang membuat itu semua unsur menjadi berharkat gitu.
Menjadi terhormat itu.
Ini yang harus kita.
Kita sadari betul.
Begitu kita keluar dari demokrasi.
Akan terjadi diskriminasi.
Sudah pasti itu.
Ketika kita keluar dari demokrasi justru terjadi diskriminasi ya?
Otoritarisme Orde Baru itu dibangun dari diskriminasi. Gitu.
Begitu kita keluar dari demokrasi.
Berarti terpusat pada satu orang kekuasaan itu.
Dan itu pasti diskriminatif.
Karena pasti orang dekat dia aja yang bisa.
Tapi di tengah masalah politik uang.
Masyarakat kemudian dimobilisasi.
nah itu harus dikoreksi
dengan isu isu yang lain
itu harus dikoreksi
itu bagaimana ini pak
Akarnya adalah pada partai politik.
Itu yang harus dibenarkan gitu.
Bikinlah partai politik yang sejatinya partai politik.
Yang sekarang belum.
Ini harus kita apa?
Dan demokrasi itu.
Demokrasi itulah yang memberikan harkat pada setiap individu manusia. Gitu.
Tidak ada sistem lain yang memberikan harkat dan keterhormatan pada individu manusia.
Hanya demokrasi gitu.
Prof Renat sepakat dengan Pak Mokhtar mengenai itu? Ya, saya kira itu ada.
Karena kita selama ini tidak memperhatikan aspek kelembagaan dalam arti yang sebenarnya.
Lembaga itu bisa berarti ideologi, peraturan, regulasi.
Sampai termasuk support pendanaan.
Saya berpikir mungkin saatnya sekarang semua dana dari partai politik dikembalikan saja kepada pemiliknya.
Ya kalau itu sudah jelas kok.
Ini ada pemiliknya semuanya.
Pemiliknya ambil uangnya lagi kembali, kemudian negara mendanai partai politik. Ya.
kita keluarkan uang cukup
Uang cukup besar.
Kemudian itu adalah uang negara.
Sehingga kalau ada penyelewengan, mereka adalah koruptor.
Karena partai politik ini milik masyarakat.
Tidak boleh milik perorangan.
Sekali mereka disahkan, mereka dapat support.
Kemudian itu kemudian dijamin untuk memakmurkan bangsa kita.
Ketulusan bisa berperan di situ. Ketulusan.
Harusnya seperti itu ya, Prof.
Sehingga tidak ada lagi pemilik modal.
Tidak ada lagi istilahnya.
Dia hanya menjadi founder, pendiri.
Tapi setelah itu ini milik masyarakat.
Tapi tetap demokrasi menjadi pilihan yang terbaik untuk bangsa Indonesia.
Demokrasi itu adalah suatu.
Dunia akademik itu hidup karena ada demokrasi.
Apa yang harus dievaluasi?
Seperti apa sebaiknya demokrasi kita ke depan harus berjalan? Ya gini.
Demokrasi itu sesuatu hal yang menjadi pilihan kita terbaik.
Tapi kita harus menyiapkan juga yang disebut bagaimana negara itu hadir.
Artinya negara harus membiayai partai politik itu.
Kalau nantinya partai politik menyalahgunakan kekuasaan, ya Katolik itu dibubarkan.
Tetapi juga harus ada transparansi, harus ada pengawasan, dan di situlah baru demokrasi berjalan.
Kedua, demokrasi dari demos dan kratos.
Partisipasi rakyat publik itu penting.
Nah, maka untuk melibatkan demokrasi itu menjadi penting bagi kita karena ini yang menyatukan kebinekaan.
Kalau tidak, akan ada tirani.
Justru demokrasi memberi jaminan tidak ada tirani itu.
Nah, persoalan kita ini kan lemahnya di pendidikan politik.
Karena partai politik tidak menjalankan tugasnya dengan baik begitu ya.
Karena apa?
itu karena apa
Saatnya lah demokrasi dikembalikan pada rohnya.
Untuk memberikan rohnya harus milik publik, bukan milik perorangan.
Nah, bahaya kita adalah demokrasi artinya milik kapital dan milik media.
Yang sekarang terjadi yaitu manipulasi demokrasi karena demokrasi dikendalikan oleh kapital dan pemilik media.
Nah, tapi pemilik media itu juga pemilik tambang.
Maka demokrasi ketika berbiaya tinggi dikapitalisasi.
Mengancam demokrasi.
Dengan ancaman demokrasi yang demikian, artinya kan semua kembali kepada masyarakat.
Rakyat kita sebenarnya harus seperti apa?
Harus menjadi masyarakat yang cerdas tentu, tapi harus bagaimana?
Rakyat itu sejak tahun 55 cerdas kok dalam hal memilih kok. Jangan.
Tapi yang tidak cerdas itu elitnya.
Lebih cerdas bangsa kita pada tahun 55 daripada sekarang.
Daripada sejak Orde Baru kemarin. Orde Baru gitu loh. Lebih
Mengapa elitnya ini?
ya karena feudal itu
Jadi harus ada sebuah, kita ini harus mengalami sebuah revolusi kebudayaan dan menemukan proses dialektika.
Kita selalu tidak pernah mencari sintesa itu.
Karena kita selalu berpikir bahwa kita selalu hanya melihat reaktif.
Tetapi kita tidak proaktif.
Maka kuncinya adalah change, perubahan.
Perubahan paradigma dunia telah baru.
Maka Franciscus Bacon mengatakan.
Siapa yang menguasai teknologi informasi dan komunikasi, dia menguasai dunia.
Rupanya elit kita tidak menguasai.
Itu loh repotnya.
Yang dikorek tadi itu akhirnya.
Terima kasih banyak Romo Beni.
Terima kasih banyak Prof Renat.
Terima kasih banyak Pak Muhtar.
Kita tentu masih optimistis ya bagaimana demokrasi kita ini bisa memberikan yang terbaik untuk negara kita, untuk Indonesia.
Mudah mudahan juga masyarakat juga semakin cerdas melihat perilaku para elit politik.
Dan juga ini juga adalah sebuah peringatan bagi partai politik ya.
Untuk kemudian membenahi diri begitu.
Untuk memberikan pendidikan politik yang baik kepada masyarakat.
Sehingga demokrasi kita menjadi demokrasi.
Yang naik kelas.
Terima kasih banyak Bapak-bapak sekalian sudah hadir di CNN Indonesia pada malam hari ini.
Dan memang ada adagium yang menyebut demokrasi itu beyond politics.
Bila politik sering diterjemahkan sebagai pertarungan merebut kekuasaan.
Demokrasi ialah kebersediaan menerima segala ataupun secara legowo siapa pun yang memenangi pertarungan politik itu.
Ketika politik memisahkan kita dari mereka, demokrasi mempersatukannya kembali dalam kami.
Dan demikian layar pemilu terpercaya spesial Hari Kemerdekaan.
Republik Indonesia. Saya Rehat Sirait pamit.